Distribusi bantuan kepada masyarakat yang terdampak badai Seroja di Nusa Tenggara Timur belum menjangkau semua wilayah.
Di antaranya tampak di sejumlah wilayah terpencil di Kabupaten Kupang.
Inilah kondisi Kampung Nevo, Desa Tunbaun, Kecamatan Amarasi Barat yang terdampak badai Seroja.
Tanah yang ambles menenggelamkan hunian bagi 400 jiwa warga Kampung Nevo.
Tidak hanya rumah, ratusan pohon tanaman umur panjang yang menjadi penopang ekonomi mereka pun rusak berat.
Meski berada tak jauh dari ibu kota provinsi, hingga kini warga belum terjamah perhatian pemerintah setempat maupun Pemprov NTT.
Akibatnya warga harus mengungsi di sejumlah gereja dan rumah warga.
Sementara itu di Kabupaten Alor, petugas mampu mendistribusikan bantuan kepada desa yang telah terisolasi selama satu minggu.
Personil polisi dari Polres Alor berhasil masuk ke Desa Lipang, Kecamatan Alor Timur setelah menempuh perjalanan sekitar 7 km.
Upaya ini dilakukan karena Desa Lipang sudah seminggu terisolasi karena jalan ke desa tersebut putus total akibat timbunan material longsor dan banjir bandang.
Di wilayah tersebut dilaporkan 17 orang hilang, 6 telah ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.